Perumda Kota Makassar setiap tahun memberikan gratis pembayaran penagihan bulan Maret dan April.
Untuk semua rumah ibadah masjid yang ada di Kota Makassar yang tercatat sebagai pelanggan Perumda Air Kota Makassar.
Pertimbangannya ini bagian dari CSR kami, bagian dari Perumda Air Minum Kota berbagi kepada masyarakat, khususnya umat Islam di bulan Ramadan.
Ini sudah disebarluaskan atau nanti akan dihapus pada saat akan membayar seperti apa?
Tidak, ini sebenarnya program tahunan yang setiap tahun kami lakukan, khususnya di bulan-bulan Ramadan.
Kami memberikan gratis pembayaran tagihan untuk bulan berjalan Maret.
Ini kan biasanya di bulan Ramadan justru peningkatan penggunaan sangat tinggi, Pak.
Mungkin biasanya sampai itu satu musim sampai berapa pembayaran diperkirakan?
Tidak terbatas, berapapun tagihan masjid di bulan Ramadan itu kita gratiskan.
Itu hanya yang terdaftar saja atau seperti apa?
Ya, yang tercatat sebagai pelanggan Perumda Air Kota Makassar.
Selanjutnya mungkin Pak akan seperti apa lagi program-program CSR dari PDAM setelah bulan Ramadan ini?
Lagi ke panti asuhan, kemudian berbagi air bersih ke masyarakat yang mengalami tidak dapat air misalnya di bulan-bulan kemarau.
Untuk di bulan Ramadan ini juga ada penggratisan untuk warga atau seperti apa, Pak?
Oke Pak Dirut, siap.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.